Pengadilan Negeri Jakarta Utara menggelar sidang ke-8.
Kasus penistaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Di Auditorium Kementerian Pertanian Jakarta Selatan.
Agenda sidang kali ini mendengarkan saksi antara lain.
Ketua Majelis Ulama Indonesia dan warga Pulau Panggang Kepulauan Seribu.
Sejumlah pendukung calon gubernur DKI Jakarta nomor urut 2 ini.
Juga telah memadati ruang sidang sejak Selasa pagi.
Sebelum masuk, mereka diperiksa oleh petugas kepolisian.
Dan harus melewati metal detektor.
Dalam sidang ke-8 dengan agenda pemeriksaan para saksi ini,
Jaksa akan menghadirkan Ketua MUI, Ma'ruf Amin, dan dua warga Pulau Panggang.
Yang hadir saat Ahok berpidato di Kepulauan Seribu untuk dimintai keterangan.
Ketua Majelis Ulama Indonesia Ma'ruf Amin menjadi saksi pertama.
Yang memberikan keterangan dalam sidang ke-8.
Kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa Gubernur DKI Jakarta.
Nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Dalam sidang yang digelar mulai pukul 9.05 waktu Indonesia Barat,
Ma'ruf Amin ditanyai tentang dasar-dasar pengambilan pendapat keagamaan.
Mengenai pidato Basuki di Kepulauan Seribu September tahun lalu.
Ma'ruf mengungkapkan pendapat keagamaan yang menyebut Basuki.
Telah menistakan Al-Quran dan menghina ulama itu.
Didasarkan pada laporan tertulis yang dikirim dari berbagai pihak.
Serta proses penelitian oleh tim khusus dari MUI.
Dalam rapat tersebut, MUI menilai Basuki menganggap surat Al-Maidah sebagai alat pembohongan. Kita sapa koresponden CNN Indonesia, Istiarto Sigit. Ito, selamat siang. Apa saja keterangan saksi-saksi sejauh ini? Ya, selamat siang Elvira. Betul sekali, sampai dengan hari ini memang ada 5 saksi yang dipanggil atau dihadirkan oleh Jaksa Penuntut Umum dalam sidang ke-8 dugaan penistaan agama oleh Gubernur
Basuki Tjahaja Purnama. Total sampai dengan sidang ke-8 berarti ada 20 saksi yang sudah dihadirkan oleh jaksa penuntut umum untuk membuktikan apakah Basuki Tjahaja Purnama diduga bersalah dalam pidato yang disampaikan di Pulau Seribu pada tanggal 27 September 2017. Dan memang sampai dengan saat ini baru Ketua MUI yang diperiksa dalam persidangan kali ini, di mana ada beberapa hal yang menarik, Elvira, di antaranya seperti yang Anda katakan tadi bahwa memang MUI Pusat menilai bahwa pidato Basuki Tjahaja Purnama seakan-akan mengatakan bahwa Al-Maidah ayat 51 merupakan sebuah alat yang digunakan untuk membohongi umat ataupun masyarakat.